Kantor Staf Presiden Republik Indonesia angkat bicara soal tudingan Presiden Jokowi.
Sengaja menghindar untuk bertemu para demonstran yang menolak kenaikan harga BBM di sekitar Istana Negara.
Tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mukhtar Ngabalin menyebut tudingan pengunjuk rasa sebagai fitnah.
Pihak istana akan menerima demonstran dari unsur mana pun, termasuk perwakilan Persatuan Alumni.
Hal ini merupakan perintah langsung dari Presiden yang disampaikan melalui Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Pihak demonstran nantinya dapat menyampaikan aspirasinya melalui pegawai staf presiden.
Bahkan bertemu presiden secara langsung jika memungkinkan.
Tidak ada yang mustahil.
Kalau pas kebetulan dengan jadwal presiden ada di tempat, beberapa kali kan saya lakukan itu.
KSP lakukan itu, tidak ada masalah.
Bahkan ada yang datang tidak pakai sendal kami bawa.
Dan itu bukan kami atur-atur, dia datang aja.
Kapan berapa orang yang mau kita kasih ketemu presiden.
Saya orangnya yang kasih ketemu presiden.
Jadi istana ini terbuka, pemerintah terbuka, Joko Widodo terbuka untuk siapa saja.